Konser jazz di ruangan tertutup mungkin sudah biasa.
Tetapi di Banyuwangi, sebuah konser musik jazz justru digelar di lereng Gunung Ijen.
Dengan ketinggian 2000 meter di atas permukaan laut.
Bagaimana sensasinya? Berikut liputannya.
Inilah Ijen Summer Jazz.
Konser musik jazz yang digelar di kawasan lereng Gunung Ijen Banyuwangi.
Tepatnya di panggung terbuka Jiwa Jawa, Licin pada Sabtu petang.
Penampilnya juga bukan musisi jazz sembarangan.
Terlihat legenda jazz Isyaharani and Queen Fireworks.
Serta Jazz Nita Art Scene menghibur ratusan penikmat musik jazz.
Di ketinggian sekitar 2000 meter di atas permukaan laut.
Lagu-lagu hits Syaharani seperti Morning Coffee dijadikan secara apik dan berbeda.
Perpaduan musik jazz dengan alat musik.
Etnik Banyuwangi Barong semakin menambah Ijen Summer Jazz terdengar tidak biasa.
Apalagi para musisi mampu mengajak setiap pengunjung ikut menyanyikan lagu-lagu tersebut.
Tidak hanya itu, Ijen Summer Jazz juga menghadirkan musisi jazz internasional.
Dari Kuba dan Perancis.
Meski sempat turun hujan, namun penonton bergeming.
Mereka tetap setia menonton sampai selesai.
Tahun depan, Ijen Summer Jazz juga akan digelar di tempat yang sama.